Jangan pukul Ayu, Tante.
Kalau misalkan dia emang ngomong sama aku.
Gak apa-apalah.
Sampai kapan pun juga.
Aku tuh bakal ngejar-ngejar kamu terus.
Sampai kamu maafin aku. Assalamualaikum. Diam aja sih, kejar dong. Kejar tak keburu. Jadi saya mau kasih tahu kamu.
Kamu harus menginap di studio ini. Bagaimana, Adrian? Aduh, Pak. Maaf, saya nggak bisa. Loh, kamu harus bisa.
Kita nggak bisa kerja penuh waktu.
Dan waktu yang telah ditetapkan.
Itu nggak bisa kekejar.
Ya kalau lembur oke deh.
Kamu nggak bisa menolak perintah kantor begitu saja.
Ini demi kesuksesan album kamu.
Ini juga untuk karir kamu.
Kamu harus mengerti itu.
Tetap aja nggak bisa.
Maksud Adrian apa ya?
Jangan-jangan gara-gara aku.
Dia harus jaga aku di tempat anak jalanan.
Kok lo masih di sini sih?
Lo bukannya masih ke rumah si Mercy tuh ngelesin dia?
Ibu gak marah kan?
Nanti Ayu pasti cari kerja yang lain.
Lu udah dapet kerjaan yang bagus.
Malah lo mau lepasin lagi.
Gue gak ngizinin lo ngelepas itu kerjaan.
Lo berangkat ke sana sekarang gitu.
Telat lagi.
Tapi Ayu tuh tetep gak bisa.
Bener ya nih anak nih keras kepala.
Kok belum datang sih?
Eh, Kak Juan.
Eh, gue kasih tau ya.
Ayu tuh gak bakal datang.
Percuma lo tungguin.
Semua tuh gara-gara siapa?
Ya gara-gara lo tau gak?
Gara-gara lo, Ayu gak bakalan datang.
Lo harus tanggung jawab.
Lu jangan nyalahin gue terus dong.
Ya emang salah.
Nasib kenapa hidup gue begini sih?
Punya suami satu, tukang morotin.
Punya anak satu, cewek, susah banget diatur.
Ayunya ada nggak?
Ya ada, masa kagak ada.
Tunggu sini ya.
jangan kemana mana ya
Ayo, cepetan tuh Juan mau ketemu. Apaan sih, Bu? Itu.
Mau ketemu sama.
Juan.
Gelisah banget tuh.
Kamu kok gak ngajarin dia lagi?
Apa itu semua gara-gara aku?
Jadi ini gara-garanya si Ayu kagak mau ngelasin.
Dia berantem sama Juan.
Kalau gini bisa hilang nih kesempatan gue dapetin anting-anting kerdep gratis.
Mau sampai kapan kamu marah kayak gini?
Diem aja lu kayak anak gagu.
Mendingan sekarang kamu tuh pulang.
Ibu tuh apaan sih?
Ayo mau masuk.
Lo kagak boleh masuk sebelum lo baikan sama dia.
Ibu tuh jangan maksa ya.
Lo udah mulai berani ngebantah gue ya?
Ayu tuh bukan mau ngebantah ibu.
Eh, kalau lo nggak baikan sama dia, gue hajar ya.
Jangan pukul Ayu, Tante.
Gak apa-apalah.
Sampai kapan pun juga.
Aku tuh bakal ngejar-ngejar kamu terus.
Keburu jauh loh. Kejar.
Syukur deh yuk.
Kau mau dengerin aku.
Kamu tuh gak usah temuin aku lagi.

Gak apa-apa, Juan.
Lo kan ganteng.
Ntar gue bantuin deh.
Ntar dia pasti mau lagi sama lo ya.
Lo simpen deh antingnya ya.
Biar nggak diambil orang.
Ntar lo kasih lagi sama dia.

Eh, lu mau ke mana?
Gue mau pergi ya.
Gue mau tinggal di rumah Ayu.
Lu mau nginep di rumahnya Ayu?
Ya gak apa-apa dong.
Pasti asik kali ya kalau gue tinggal di situ ya.
Ya iya, tapi lu tuh nggak boleh dong pergi dadakan kayak gini.
Gue gak suka.
Pokoknya gue gak mau kalau lo pergi kayak gini.
Gue bakal marah sama lo.
Kok jadi marah kayak gitu?
Udah, gue tetep pergi ya.
Dasar cewek nggak punya perasaan.

Tapi aku nggak bisa terus di sini.
Karena aku gak bisa jadi penghalang karir kamu.
Biasalah bisnis kita yang di luar negeri.
Kayaknya nggak bakalan pulang deh.
Loh, Jeng, kok anaknya pada ngambek sih, Jeng?
Maklum, anak-anak itu lagi pingin diajak papanya ke luar negeri.
Tapi ya karena sibuk jadi nggak diajak.
Saya permisi sebentar ya.
Kalian ini apa-apaan sih?
Kalian sengaja bikin malu Mama ya di depan umum.
Kalian dengar nggak sih kata-kata Mama?
Apaan sih, Marang dengerin dari tadi juga ah.
Emang kita bolot apa?
Ma, kayaknya aku ngantuk deh.
Mendingan aku pulang aja.
Sama Kak Juan aja.
Di dalam bosan ya.
Ya, aku lebih bosen lagi.
Dengerin mama alasan sama semua orang kalau papa itu pergi ke luar negeri.
Pasti kamu bosan banget ngedengerin kebohongan seperti itu.
Udah, kamu gak usah sedih.
Mau ikut aku pulang nggak?
Ya udah.
Kok nggak ada labelnya?
Aku kan emang dari dulu paling males ngasih label.
Cobain aja kalau kamu pengen tahu.
Ada di sini semua sih?
Kamu please deh jangan ungkit-ungkit.
Kenyataannya Juwita tetap pergi ninggalin tanpa pesan.
Kamu udah gak pernah kontak-kontakan lagi sama Juwita?
Dia pergi aja.
Bukannya harusnya kamu yang kontak sama dia.
Kamu kan sahabatnya.
Kamu masih kontak nggak?
Ngilang gitu.
kalau kamu berhubungan sama dia lagi

Dia bakal bawa.